Unjuk rasa 4 November menjadi gemuruh besar bagi calon petahana Basuki Cahayapurnama, terutama terkait dengan pilkada.
Setelahnya muncul tekanan terhadap Ahok untuk mundur dari pencalonan.
Kini berhembus kabar partai politik pengusung Ahok bersiap mencabut dukungan pula.
Riak-riak politik ibu kota terus bergejolak.
Kontestasi pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang akan dihelat pada Februari 2017.
Telah menyedot perhatian banyak pihak, termasuk pemerintah dan masyarakat.
Aksi demonstrasi 4 November lalu menjadi salah satu momen yang paling diingat.
Aksi itu mendesak agar pemerintah mempercepat proses hukum yang ditujukan kepada salah satu kandidat.
Yakni Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ahok dilaporkan ke Polda Metro Jaya atas tuduhan penistaan agama.
Pada saat melakukan kunjungan ke Kepulauan Seribu pada 27 September lalu.
Kini jelang gelar.
Perkara kasus Ahok yang tak jadi dilaksanakan secara terbuka.
November besok, sejumlah isu baru pun ikut menyeruak ke permukaan.
Seperti diketahui, Ahok dan Djarot maju ke kontestasi Pilkada DKI Jakarta dengan diusung empat partai.
Yakni PDIP, Nasdem, Hanura, dan Golkar.
Ahok Jarot juga mengantongi dukungan dari P3 kubu Yan Farid.
Namun kini partai pendukung Ahok mulai terlihat goyang.
Hanura, Golkar, dan P3 mengisyaratkan akan melakukan peninjauan kembali.
Atau mengevaluasi dukungannya terhadap Ahok Djarot.
Meski begitu, pihak partai tidak mau terang-terangan mengaku.
Bahwa evaluasi dukungan itu terkait dengan kasus yang tengah membelit Ahok.
Menanggapi hal ini, pasangan Ahok dalam Pilgub DKI, Djarot Saiful Hidayat,
Mengaku tidak ambil pusing jika partai pendukung akan menarik dukungan.
Kami berharap apa pun putusan dari proses hukum itu kembali kepada apa pun, tidak ada masalah. Tapi tim pemenangan tetap solid ya? Solid.
Merujuk pada peraturan KPU nomor 13 tahun 2010.
Tentang pedoman teknis tata cara pencalonan pemilu kepala daerah.
Dan wakil kepala daerah.
Pada pasal 7 ayat 3 tercantum bahwa
Tidak dibenarkan jika suatu partai politik menarik dukungan kepada bakal pasangan calon.
Dan meskipun partai pendukung tetap menarik dukungannya,
Partai politik tersebut dianggap tetap mendukung bakal pasangan calon.
Yang telah diajukan sebelumnya.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Calon petahana tersebut di Pilkada DKI Jakarta. P3.
bukannya soal empat november itu terkait dengan penistaan agama

Mundur dari Ahok? Ya, kita akan evaluasi, kita akan kaji, tapi kan tidak boleh semena-mena, harus dirapatkan dalam rapat pengurus nanti. Apa? Kalau dalam pekan ini akan kita rapatkan. Oke.

Banyak saksi ahli, banyak masukan-masukan, apalagi P3 ini kan partai yang berasaskan Islam.
saya akan rapatkan nanti pada pekan ini
Baik, tapi kan maksudnya begini, Pak.
Kalau ini sudah goyang baru kaki menapak gini kan.
Belum satu bulan juga kampanye berlangsung.
Kita tahu bersama bahwa sebenarnya pidato itu sudah cukup.
Cukup lama wacananya, baru kemudian gongnya di 4 November.
Saya tidak tahu apakah akan berlanjut di tanggal 25 November nanti.
Tapi 4 November itu kan sebenarnya adalah dampak dari gelombang.
Atau guliran wacana yang sudah berkembang.
Di saat yang sama di mana kemudian P3 nya Bapak.
Mengusung Ahok Jarot.
Ya, kita kan mengusung Ahok Jarot.
Karena memang Ahok Jarot itu kan teruji dan terbukti.
Tapi P3 ini kan juga partai yang berasaskan Islam.
Nah, kita kaji secara mendalam nanti masukannya.
Apakah nanti kita akan tetap mengusung Ahok Jarot?
Atau keputusannya nanti kita akan pindah.
Misalnya ke bersama-sama Pak Romi mengusung nomor satu.
Atau yang lain.
Itu yang nanti kita akan lihat.
Kapan itu, Pak?
Dalam pekan ini.
Dalam pekan ini.
Insya Allah kita akan rapat segera.
Pertama akan dilaksanakan segera.
Nanti kita akan informasikan rapatnya akan kapan kita akan laksanakan.
Intinya pekan ini.
Komunikasi dengan kubu Romi sudah dibuka?
Ya, saya kan di DPR.
Komunikasi jalin terus lah.
Apalagi dengan beberapa pihak kan sudah menjalin juga.
Tapi kita misalnya kalau dengan kita bersama sama Pak Romi.
Kita akan dukung Agus Yudhoyono dan Silvi.
Atau kita ke pihak yang lain.
Nanti kita akan rapatkan, kita akan putuskan. Iya.
Ini nggak ada hubungannya sama gagal mendapatkan cita-cita politik?
Oh, maksudnya SK begitu?
SK kek, konsesi di tubuh pemerintahan.
Baik daerah maupun pusat, kayak apalah gitu.
Atau mahar gitu, nggak ada.
Kita memang tidak ada.
Tidak ada mahar, tidak ada hal-hal lain.
Kita hanya ada kontrak politik.
Kontrak politik itu nanti apabila sesuatu hal kita akan jalin juga dengan pihak lain.
Tapi kita akan rapatkan nanti.
Kita akan putuskan.
Mana yang terbaik?
Karena ini kan baru masukan-masukan.
Belum kita putuskan.
Ya, insya Allah.
SK kita akan dapat.
Karena saya yakin legal standingnya sudah jelas.
Putusan Mahkamah Agung 601.
Saya yakin lambat laun kan reformasi hukum.
Semua dasarnya adalah hukum.
Indonesia ini adalah rule of law.
Dasarnya negara hukum.
Maka dengan sendirinya akan.
Supremasi hukum akan dijalankan oleh pemerintah.
Bukan pertanyaan saya.
Apa bukan gara-gara SK-nya nggak turun cepat?
Kemudian akhirnya ya sudah lah.
Tidak ada gunanya juga.
Ini kita cabut saja.
Ya, kalau menurut saya itu lain lah.
Artinya P3 sekarang ini ada memiliki legal standing.
Kami memiliki legal standing putusan Mahkamah Agung.
Pak Romi memiliki legal standing SK Menkumham.
Pak Ahmad Yani juga punya netral.
tidak kesalahan tidak di sini
Kalau ada pecah kan berarti ada yang non blok biasanya.
Jadi dengan sendirinya masing-masing punya alasan lah.
Kalau SK itu urusan pemerintah.
Kita ikuti saja maunya pemerintah.
Enggak, pertanyaan saya.
Kita nanti akan melihat arah kebijakan Presiden Pak Jokowi.
Ke mana nih arahnya?
Kita akan putuskan nanti.
Waduh, ini serba di persimpangan semua nih.
Soal Ahok ada di persimpangan.
Soal Jokowi ada di persimpangan, Pak ya?
Ya gitulah.
Persimpangan jalan semua.
Karena P3-nya memang pecah.
Karena P3 kalau selaras.
Putusan Mahkamah Agung dengan SK Kumham selaras.
Udah enak saja berjalan.
Ini kan karena tidak selaras tadi.
Kita akan lanjutkan Pak ya.
Tapi saya mau menyapa terlebih dahulu.
Bestari Barus, tim pemenangan pasangan calon Ahok Jarot.
Yang juga kami hubungi melalui sambungan telepon.
Pak Bestari, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam pemirsa.
Ini kawan mau mundur gimana nih Pak Bestari?
Yang mana yang mau mundur?
Ini Pak Dimyati dan kawan-kawan mempertimbangkan untuk menarik dukungan.
Begini, saya mungkin tidak dapat mengomentari keinginan partai-partai.
Namun saya meyakini bahwa ada masing-masing di seluruh partai itu ada mekanisme-mekanisme.
Terkait hal-hal yang sedang kita bicarakan ini gitu.
Nah, itu juga saya tidak berani masuk terlalu dalam.
Itu kita serahkan saja hal-hal itu kepada Pak Dimyati dan rekan-rekannya gitu loh.
Tapi kalau kawan mundur nggak ada masalah Pak ya?
Ya tentu masalah.
Kan artinya mundurnya kawan berarti kan berkurangnya dukungan gitu kan.
Satu kan ini kan vote ini kan dihitung per satu suara loh. Gitu loh.
Ada upaya untuk konsolidasi atau afklarung dialog dengan P3 barangkali?
P3-nya Pak Ian.
Saya rasa kalau kami dari partai-partai tentu agak sulit lah kalau kami yang harus mengajak.
Teman-teman dari Pak Ian dan Pak Dimyati untuk berbicara.
Tentu kita harapkan paslon dapat membuka komunikasi tersebut. Gitu.
Tapi ini sudah terdengar, Pak, ya?
Informasi ini, sinyalemen ini sudah.
Kan sudah di media sudah banyak.
Bahwa akan ada evaluasi sebagainya gitu.
Kalau Nasdem aman?
Ya, Nasdem juga kan, ketua umum kami pernah menyampaikan sesuatu terkait ini juga.
Dan itu juga sudah ada di media.
Artinya sampai hari ini kami belum menerima perintah apa pun kecuali menangkan Ahok.
Tapi kemungkinan untuk mencabut dukungan bisa saja ada.
Kalau mencabut dukungan tentu ada konsekuensi hukum dan itu akan sia-sia karena KPU akan mengabaikan toh.
Nah, KPU akan mengabaikan semenjak ditetapkan menjadi calon, maka tidak ada lagi no way back lah.
Pokoknya tidak bisa lagi kembali ke belakang, itu harus maju terus.
Kalau boleh tahu ditimbang-timbang juga sama Nasdem ini karena apa Pak latar belakangnya?
Latar belakang yang mana nih? Harus jelas nih.
Ditimbang-timbang soal dukungan terhadap Ahok ini di backgroundnya apa sih sebenarnya?
Kan kita kan memang sudah dari awal sebelum partai-partai lain menyatakan dukungan itu kita sudah mendukung Ahok gitu.
Dengan segala dengan kita telah melakukan.
Katakanlah penelitian terhadap beliau, apa hasil kerja dan sebagainya.
Kita dengan cepat menyatakan dukungan itu kan gitu.
Jadi bukan kemarin kita mendukung, tapi jauh sebelum pilkada ini digelar kita sudah mendukung gitu loh.
Artinya tidak akan mungkin surut dukungan, tidak akan mungkin mempertimbangkan dan berpikir dua kali untuk mendukung Ahok.
Sampai ke ujung Ahok harus didukung begitu ya?
Yang jelas sampai hari ini perintah yang keluar kepada kami adalah sukseskan.
Belum ada perintah untuk mundur dan sebagainya.
Maka saya masih berdiri di sini sebagai salah satu tim pemenangan yang diutus partai untuk berada bersama kawan-kawan yang lain gitu.
Mari kita lihat terlebih dahulu, Mbak Wiwi.
Kita lihat terlebih dahulu ada aturan.
Yang mengatur bagaimana jika seandainya mereka yang mendukung sebelumnya, partai politik yang mendukung sebelumnya mengambil atau mencabut dukungan.
PKPU, ini peraturan KPU nomor 9 tahun 2016 pasal 88 ayat 1B.
Menyatakan jika paslon dinyatakan mundur, pasangan calon terbukti tindak pidana kejahatan yang diancam pidana paling singkat 5 tahun atau lebih berdasarkan putusan pengadilan yang mempunyai kekuatan hukum tetap.
Sebelum hari pemutusan suara.
Jadi ini calonnya yang mundur ya.
Selanjutnya, bila paslon mundur, ini undang-undangnya, jika calon memutuskan mundur secara pribadi atau jika pemimpin partai menarik calonnya setelah ditetapkan oleh KPU, maka dikenai hukuman penjara 24 sampai 60 bulan.
Dan denda 25 sampai 50 miliar.
Penjara dan denda ya, bukan disubstitusi.
Keduanya harus dijalankan.
Lumayan juga hukumannya.
Jadi kira-kira seperti itu.
Fenomena apa ini yang tengah terjadi soal Ahok?
Kita lihat ada Ahok yang begitu gegap gempita, bahkan menimbulkan drama dukungannya oleh PDI Perjuangan.
Kemudian ada Al-Maidah ayat 51 yang bergulir menjadi wacana.
Ada tanggal 4 November dan sekarang partai-partai pendukung Ahok berpikir.
Berpikir, saya menggunakan istilah berpikir.
Berarti yang dipertanyakan adalah persoalan partainya ya.
Dalam sejarah partai politik ya, khususnya kalau kita melihat sejak tahun 99 pemilu pertama kali.
Dengan sisi multi partai banyak, koalisi yang dibangun ini memang bukan koalisi yang permanen.
Partai partai mau berkoalisi dengan hitung hitungan, Mas Alvito.
Jadi ada hitung hitungan politiknya.
Ada kalkulasi kalkulasi politik yang.
Tentu orientasinya adalah bukan kalah, pasti harus menang.
Ada memang orientasi kepada kekuasaan, kepentingan dan sebagainya.
Oleh karena itu lebih pada orientasi yang istilahnya ya win win solution.
Dia paling senang mendukung siapa pun yang akan menang kan itu.
Lah, memang Pak Ahok ini fenomenal untuk sejarah DKI yang tidak pernah ada seorang calon seperti ini.
Energinya luar biasa.
Jauh sebelum ada hingar bingar pilkada tahapan, itu sudah ada tahapan tahapan yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Energinya kelihatannya di tengah-tengah ini sudah mulai menurun.
Apalagi dihantam dengan banyak isu ya.
Iya, strategi taktik mulai kayak habis gitu seperti itu.
Nah, ini mulai partai-partai politik kurang nyaman.
Ini diawali oleh.
P3. P3.
Menurut saya memang tidak masuk dalam satu koalisi yang bertanda tangan dan mengajukan pada KPU.
Jadi aman sebetulnya.
Tidak ada penalti apa pun dari KPU kepada tentunya koalisi yang mendukung Pak Ahok dan Pak Jarot.
Tidak ada masalah?
Tidak ada masalah karena dia tidak mendaftar kok.
Oh, ini P3 Jan Farid. Iya.
Tiganya Pak Jan Farid.
Tapi lalu bagaimana kalau itu terjadi pada Nasdem atau dan sebagainya, itu nggak bisa.
nggak bisa ya
Boleh menarik dukungan.
Kalau itu menarik ada konsekuensi hukumnya.
Iya, tadi itu kan dikatakan seperti itu.
Jadi ini artinya apa?
Bahwa dalam tahapan pilkada itu harus ada kepastian hukum.
Siapa pun yang mencalonkan, partai partai yang mendukung harus terikat secara hukum.
Itu kepastian hukum.
Menurut saya itu bagus sekali.
Oleh karena itu ya apa pun bunyinya Pak Ahok juga tidak bisa dibatalkan demi hukum.
Kecuali tadi itu.
Jadi kalau masih tersangka, terdakwa, belum terpidana dan sebagainya, itu belum.
Oh iya, jalan terus. Ya.
Tapi memang ada sinyal sinyal penolakan, resistensi tadi itu yang memang tidak akan ada asap kalau tidak ada api.
Oleh karena itu ya sekarang terpulang kepada Pak Ahok dan Pak Jarot plus tim-tim suksesnya ini.
Bagaimana mencari cara supaya tidak ada penolakan dan tetap disenangi.
Kan itu sebetulnya intinya.
Itu PR-nya yang harus dijalani ya.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Bapak dan Ibu, kami akan kembali sesaat lagi.
Perbincangan ini Pak Dimyati masih bersama kita ya? Pak Dimyati. Ya. Oh, Dimyati. Pak Bestari juga, tapi
apakah ini di luar dugaan di luar ekspektasi pak
Ini di luar dugaan, di luar.
Ekspektasi, Pak? Ini di luar dugaan bagaimana pergerakan publik masyarakat kan.
Bagaimana publik masyarakat begitu beserta alim ulama.
Begitu besar, keras, tapi itu tadi.
Ya kita akan betul-betul nanti akan kita rapatkan secara mantap.
Di Partai Persatuan Pembangunan.
Memang kami bukan pengusung, kami pendukung.
Tapi itu tadi, biarpun pendukung.
Karena P3 ini basisnya di Jakarta.
Ya, sangat besar konstituen kami.
Seperti saya misalnya kan dapilnya Jakarta.
Maka dengan sendirinya ya banyak konstituen dan kontestan kami begitu.
Jadi oleh sebab itu.
Perhitungan-perhitungan yang kami akan lakukan nanti begitu.
Harus betul-betul berdasarkan keputusan rapat.
Pak Dimyati, kita sebelum berbincang lebih lanjut.
Oh, ini belum ya?
Ini kita sudah on air, saya mengajak Bapak untuk mendengarkan terlebih dahulu tayangan ini.
Oh, siap, siap.
Sebelum kita lanjutkan perbincangan.
Mungkin kesadaran itu datangnya terlambat.
Dan tentu kita ucapkan syukur alhamdulillah karena akhirnya mendapat hidayah.
Kan tadi saya sudah katakan kita perlu bersyukur karena hidayah ini.
Ada di dalam hati kita.
Saya juga bersyukur akhirnya hidayah itu masuk ke dalam hati Pak Ian Farid.
Jadi tentu apa yang dilakukan oleh Pak Jan Farid.
Itu merupakan bahagian dari evaluasi atau muhasabah dirinya sebagai muslim.
Dan dalam kapasitas muhasabah itu tentu kita menghargainya.
Baik, Pak Dim, itu adalah pernyataan Romahur Muzi.
Ketua Umum P3.
Kubu satunya lagi tentu saja.
Yang mengatakan bahwa dia bersyukur bahwa kondisinya sudah disadarkan.
Kira-kira seperti itulah bahasanya.
Ya, muhasabah itu bagus.
Tabayun juga bagus.
Tapi itu tadi kita belum memutuskan.
Kita masih melakukan evaluasi pengkajian.
Insya Allah akan diputuskan dalam rapat.
Tidak bisa semena-mena atau otoriter memutuskan sepihak.
Nanti kita akan kaji secara mendalam.
Termasuk masukan masukan lain.
Apalagi ini kan sudah mengerucut begitu ya.
Nanti kita akan putuskan juga termasuk ke mana arah kebijakan kita.
Arah P3 di bawah Ketua Umum Jan Farid itu ke mana arahnya.
Ini sebenarnya masukan datang dari akar rumput, Pak?
Dari konstituen juga?
Karena Bapak katakan tadi ada ulama, ada publik tanggal 4.
Terutama itu yang benar-benar make it matters lah gitu ya.
Untuk berpikir kembali tetap ada di Ahok atau mencabut dukungan.
Dari konstituen bunyinya seperti apa, Pak?
Ya, memang konstituen begitu gencar sekali ya.
Dari Sabang sampai Merauke, bukan hanya dari Jakarta saja.
Saya dapil Jakarta.
Banyak masukan dari para ulama, dari para NGO NGO yang berasaskan Islam.
Maka dengan sendirinya masukan-masukan itu merupakan kajian-kajian kita mendalam.
Untuk dibawa ke dalam rapat.
Dan juga nanti kita juga ingin dengarkan dari kepolisian seperti apa.
Besok kan ada gelar perkara dari Mabes Polri, di Barreskrim.
Kita juga akan menjadikan indikator variabel di dalam putusan kita nanti.
Apakah kita masih
Masih bisa terus mendukung Ahok Jarot.
Atau kita ikut dengan Romi.
Atau yang lain.
Atau seperti apa?
Nanti kita lihat secara mendalam.
Yang lain itu maksudnya Anies Sandi?
Ya, mungkin Anies Sandi.
Tidak sama sekali.
Nah, bisa saja terjadi kan.
Tapi oleh sebab itu.
Nanti akan kita putuskan dalam pekan ini.
Intinya kita evaluasi, kita kaji secara mendalam.
Dan masukan ini selalu banyak ya.
Resiko mendukung Ahok Jarot pun besar bagi kami. Begitu.
Ini di atas kertas terlebih dahulu.
Memberikan dukungan terhadap Ahok Jarot sekarang dianggap.
Citra P3 Jan Farid?
Ya, resikonya sangat besar.
Resikonya apa, Pak?
Ya, resikonya konstituen dan juga. Tidak percaya.
Ulama yang tidak pro Ahok akan lari dari P3 begitu.
Bisa saja terjadi kan.
Tapi itu tadi kita akan kaji secara mendalam.
Maslahat dan madaratnya.
Kita kan sudah kontrak politik dengan Ahok Jarot.
Nah, kontrak politik itu juga bermanfaat juga.
Kalau nanti Ahok Jarot yang jadi,
Ini tanpa ada partai yang berasal dari Islam yang mendukungnya.
Bagaimana Ahok Jarot nanti berpihak kepada Islam?
Nah, ini kita juga mengawal.
Maslahat madaratnya dalam mendukung nomor 2 ini. Begitu.
Mendukung Ahok ini. Nanti kita lihat.
Pak Dimyati, ini sebelumnya tidak dihitung ya berarti ya?
Artinya sekali lagi ini.
Resiko ini muncul belakangan, padahal kan.
Wah, sudah kita hitung.
Dari awal tidak ada komplain?
Tidak ada komplain dari konstituen ketika belum ada 4 November?
Ahok Jarot itu menang gitu.
Nah, ini yang begitu hasil survei terakhir.
Begitu ya, dari Lembaga Lingkar Survei Indonesia.
Terus juga kita lihat arah kebijakan Pak Presiden Jokowi ini ke mana arahnya.
Nah, kita melihat itu.
Nanti begitu kita lihat.
Kita akan putuskan.
Apakah masih tetap dengan Ahok Jarot atau kita berpaling ke lain gitu ya. Nanti kita lihat.
Masih dihitung lagi ya.
Pak Bestari, apakah rasa yang sama juga dirasakan Nasdem?
Ini sudah mulai beresiko nih mendukung Ahok.
Nasdem bukan dari sisi situ ya.
Seperti saya sampaikan di awal tadi.
Bahwa masing-masing partai tentu punya mekanisme internal tersendiri dan masing-masing.
Apa yang disampaikan Pak Surya itu bukan kemudian diartikan sebagai menarik dukungan pada saat ini.
Bahkan kami sendiri pun kan menerapkan apabila ada kejadian di internal kami.
Kan kami pernah ada satu pengurus kami yang terlibat pidana.
Tersangka itu memang harus dievaluasi.
Itu seperti itu saja.
Jadi bukan sebagai sinyal akan menarik.
Hanya menyatakan ini loh.
Sikap internal kami, partai kami kan punya aturan main sendiri.
Jadi bukan kemudian kita melihat oh ini 4 November dan lain sebagainya.
Tapi lebih kepada di internal kami ada aturan seperti ini.
Jadi kalau jadi tersangka bisa saja dicabut dukungan itu ya?
Tidak ada yang mengatakan cabut.
Bentuk evaluasinya seperti?
Ya, tentu itu nanti rapat pimpinan lah yang akan menentukan apa bentuk evaluasi.
Kalau kan ini kan masih jauh ini.
Ya, tapi sekali lagi kan mekanisme yang ada di dalam tubuh Nasdem yang kemudian menentukan kan, Pak.
Nah, apakah kemudian ketika tersangka itu ditetapkan?
Akan ada konsekuensi yang diterima Ahok dari Nasdem.
Itu nanti akan dibicarakan di tingkat pimpinan.
Namun sampai hari ini kami tetap diminta bekerja untuk suksesnya Ahok, Jarot, gitu loh.
Konsekuensinya seperti apa belum dipertimbangkan sekarang?
Ya kan, konsekuensi itu bukan pada hari ini.
Karena kan kita tidak mau juga berandai-andai.
Tapi hanya ada aturan di internal seperti ini.
Pasti nanti akan ada rapat pimpinan.
Baik, terima kasih Mbak Wiwi.
Saya akan tanya Mbak Wiwi lebih komprehensif setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Berbeda sama di Amerika misalnya.
Republikan dengan Partai Republik dengan prosesnya akhirnya mau tidak mau menerima Donald Trump gitu kan.
Nah, kalau di Indonesia kan Ahok itu kan sejak awal ada dan kemudian partai-partai datang.
Dan kemudian kita lihat fenomenanya partai-partai yang mendukung sekarang pelan-pelan kayaknya sudah ya nggak menarik.
Tapi mempertimbangkan dengan sangat masak, dengan sangat dalam.
Istilahnya Pak Dimyati, ini sudah mulai beresiko.
Sementara Pak Bestari bilang sesuai dengan aturan ya.
Sesuai dengan aturan di partai, kalau ada internalnya yang tersangka maka dia harus nonaktif.
Nah, ini bagaimana kemudian ke depan gitu.
Melihat komparasi memang incomparable.
Jadi tidak bisa dikomparasikan karena Donald Trump itu jauh sebelum sekarang ini sudah apa ya istilahnya itu menganalogikan dirinya kader sebagai kader.
Jadi jelas, sosoknya jelas.
Pak Ahok memang pernah jadi kader berbagai partai gitu ya.
Kader berbagai partai.
Lalu terakhir malah tidak punya sama sekali yang namanya.
Rumah partai tadi itu.
Nah, itu kesulitannya dan dia dalam kebimbangan yang luar biasa ketika harus memutuskan untuk memilih jalur perseorangan.
Oke di sana sudah settlingin lalu berubah begitu saja dengan katakan dukungan partai.
Dan terakhir lebih mantap lagi didukung oleh PDI Perjuangan.
Meskipun dengan semua hiruk pikuk di internal PDI Perjuangan kan gitu.
Akhirnya episode ini kita saksikan bersama.
Jadi menurut saya ternyata jadi pemimpin itu tidak boleh bimbang dan ragu.
Jadi kalau sudah memutuskan perseorangan ya perseorangan.
Karena memang mungkin di sana auranya kan gitu.
Sekarang ini juga permasalahan luar biasa.
Karena menyangkut tentunya perasaan hard feeling gitu ya yang sangat dalam yang dirasakan oleh umat Islam.
Ya, kebetulan di Jakarta ini penduduk Islamnya juga banyak gitu.
Jadi itu yang nggak bisa dinafikan.
Bukan hanya suku, tapi penduduk umat Islamnya banyak.
Dan mereka hand in hand secara kolektif merasakan hal yang sama gitu ya.
Yang ini yang susah diobati tanpa harus ada bukti konkret bahwa.
Dugaan penistaan tadi itu difinalkan.
Itu secara lembaran sejarah di Indonesia selalu seperti itu, Mas Alvito.
Ada partai politik, tidak ada partai politik.
Ada pilkada, tidak ada pilkada.
Nah, sekarang tinggal itu diklarifikasikan.
Isunya sebenarnya yang lebih menarik adalah mencermati partai politik yang seperti apa namanya ya.
Kalau nggak terlalu berlebihan kalau misalnya jemput bola.
Saya aja yang dukung.
Saya aja yang dukung.
Saya aja yang dukung.
Nah, sekarang ini mulai berpikir mempertimbangkan.
Yang mundur.
Makanya kan artinya kan ini kan bukan sesuatu yang apa ya.
Artinya sesuatu yang memang tidak bisa diduga sejak awal.
Bahwa kondisi ini akan bisa menjadi besar dan.
Jadi itu menunjukkan.
Mengasosiasikan apa ya?
Kalau misalnya itu nilai buruk juga terasosiasi kepada partai pendukungnya kan begitu.
Jadi menurut saya berarti.
Untuk seseorang yang tidak punya partai jauh lebih risky berarti.
Karena memang dukungan itu tidak mengakar.
Iya, ternyata gitu ya.
Rasa kebersamaan dan sebagainya itu tidak.
Mereka mendukung karena asumsinya he is very powerful gitu ya.
Dia sangat kuat, dia akan jago.
Kenapa ya memang di survei tidak ada yang lain, tentu tinggi kan gitu.
Itu yang saya katakan berulang ulang, tapi tidak diperhitungkan.
Nah, oleh karena itu sekarang kenyataannya seperti itu.
Partai agak cemas, apalagi memang bukan kadernya kan itu.
Ini pelajaran menurut saya yang luar biasa.
Tentunya bagi kita semua, terutama bagi partai politik.
Jadi ini waktunya partai politik melakukan reformasi.
Pilihlah kadernya.
Mengusung kader-kader the bestnya.
Jadi kalaupun nanti ada calon perseorangan.
Ya ini jangan diterjemahkan lagi sebagai deparpolisasi.
Tidak ada masalah.
Atau di Pilkada DKI juga sudah pernah ada dua pasangan calon perseorangan lah.
Ini yang kontestasi itu lebih genuine.
Jauh lebih sejatinya itu menyentuh gitu ya.
Substansi dari demokrasi sendiri.
Karena kontestasi itu betul-betul menghadirkan orang-orang, sosok-sosok calon pemimpin.
Yang betul betul memiliki kualifikasi.
Lulus integritasnya, lulus kompetensinya, lulus juga leadershipnya.
Nah, itu yang kita harapkan.
Partai harus menyiapkan itu.
Karena tupoksinya itu.
5 tahun sekali dia harus menunjukkan bahwa dia mampu.
Jadi tidak lalu krisis kader lagi.
Tapi wajar juga ya kita melihat kalau komparasinya Amerika.
Kemarin pilpres itu kita seolah olah harus regenerasi.
Pemimpin yang muncul tidak boleh lebih dari bahkan
Harus sekitar 50 dan sebagainya.
Lah ya itu.
Jadi menurut saya kita lebay juga gitu.
Ini pengalaman, jadi ini pembelajaran bagi kita.
Bukan masalah tua mudanya.
Kader atau non kader.
Tapi yang penting itu memang calon pemimpin yang berkarakter.
Itu yang kita harapkan.
Pak Bestari masih bersama kita ya?
Pak Bestari, kalau dilihat ini kan semakin ke sini banyak sekali penolakan.
Penolakan yang didapat atau diterima oleh pasangan Ahok Jarot ketika berkunjung.
Sampai sejauh ini apa yang sudah diupayakan oleh koalisi, Pak, untuk menghindari kondisi ini bisa terjadi?
Ya, pertama kami menghimbau ya kepada kawan-kawan di KPU dan Bawaslu agar lebih aktif di lapangan.
Jangan tidak muncul di lapangan.
Dan ini kan bukan pemilu legislatif yang calon.

yang calonnya banyak
Pemilu gubernur yang cuma 3 pasang.
Dan jadwal itu pun kita serahkan kepada mereka.
Dan mereka tahu itu.
Jadi hadirlah di tengah lapangan.
Kemudian juga turut mensosialisasikan secara aktif.
Bahwa hak-hak daripada pasangan calon ini dilindungi oleh undang-undang.
Hak dan kewajiban masyarakat juga ada terkait dengan pelaksanaan pemilu ini.
Jadi kalau mengenai penolakan itu sendiri sebetulnya itu perlu didalami lagi.
Apakah itu spontanitas atau sesuatu yang terkondisi.
Ketika nanti terjadi satu anomali yang hari ini saya sampaikan sebagai satu fenomena ya.
Anomali bahwa kemudian di tengah-tengah banyaknya framing-framing penolakan ini.
Pada tanggal 15 Februari ternyata Ahok menang satu putaran.
Saya khawatir sekali ketika framing ini kemudian dikumpulkan.
Nah ini yang against kepada hasil KPU gitu loh.
Ini perlu loh menjadi masukan awal kepada teman-teman agar mengantisipasi hal hal ini.
Dengan memberikan lebih banyak lagi sosialisasi agar pemilihan gubernur di DKI ini tidak kemudian menjadi cacat demokrasi.
Catatan sejarah nanti ini.
Inilah yang penting bagi kawan-kawan KPU dan Bawaslu mewaspadai hal-hal seperti ini menurut kami. Begitu.
Baik, Pak, sekali lagi Nasdem tetap mantap mendukung Ahok ya Pak ya?
Evaluasi kapan dilakukan, Pak?
Sampai hari ini kami belum ada perintah lain kecuali sukseskan.
Oke, evaluasi nanti kalau sudah ada status hukum.
Ya, itu evaluasi nanti bagian kerja daripada pimpinan pusat.
Apakah diperkuat atau hal lain gitu loh.
Baik, Pak Bestari kan juga pimpinan, maksudnya kita bisa mencari tahu nih dari Pak Bestari.
Ya itu yang saya maksudkan lebih kan kalau hal seperti ini tidak bisa kemudian kita kayak gigit cabai pedas. Sabar dong.
Siap. Terima kasih Pak Bestari atas waktunya. Selamat malam.
Mbak Wiwi terakhir barangkali, apa yang bisa dilakukan? Nah, ini kan sebenarnya dari kubu Ahok sendiri ya.
Kita tahu bersama ini sudah.
Terbuka sekali bahwa koalisi ini seperti koalisi koalisian gitu ya.
Jalan-jalan sendiri, pendukung apa namanya partai pendukung tidak jalan begitu ya.
Ini akhirnya ini hanya sekedar memberikan tiket dan kemudian ya sudah lepas, seperti lepas tangan.
Apa yang bisa mereka lakukan, koalisi ini lakukan?
Paling tidak untuk apa namanya, empowering Ahok lah.
Di sisi untuk di mata publik.
Iya, ada dua ya. Jadi memang dalam pengalaman atau empirik ya.
Di tataran praksisnya itu sangat nyata bahwa calon nomor satu itu menentukan sebetulnya kemenangannya.
Ada pun partai dan sebagainya itu hanya melengkapi, menggenapkan, menyempurnakan kemenangan dari apa yang sudah dibawa oleh calon nomor satu.
Nah, yang kedua sekarang memang bagaimana menegakkan kembali katakan gitu ya, elektabilitas yang pernah dicapai oleh Pak Ahok dan Pak Jarot.
Yang menurut survei survei yang lalu itu tinggi sekali gitu kan dibanding yang lain.
Sekarang ini apakah partai partai atau tim suksesnya yang berlapis lapis itu bisa meyakinkan kembali masyarakat?
Bagaimana menyampaikan transfer knowledge gitu ya.
Transfer visi misi dan sebagainya.
Sosialisasi kepada masyarakat.
Kalau masyarakat itu sudah ogah.
Itu susah sekali gitu.
Saya membayangkan kok
Eksistensinya serius sekali gitu ya.
Karena seorang petahana dalam sejarah pilkada itu hampir nyaris tidak ada sama sekali resistensi.
Sehingga muncullah calon tunggal karena saking hebatnya.
Nah, di Jakarta tidak seperti itu.
Nah, ini yang harus dicarikan polanya, strategi taktiknya bagi para tim sukses untuk meraih kembali gitu ya dukungan kepada Pak Ahok.
Kalau memang Pak Ahok itu dikehendaki.
Masalahnya kan tidak dikehendaki.
Bagaimana mengubah dari yang tadinya dikehendaki, tidak dikehendaki, dikehendaki kembali. Nah,
Jadi ini butuh blessing betul.
Di saat yang sama sebenarnya kekuatan Ahok adalah berada di sistem sehingga dia bisa menggerakkan sistem.
Dan kemudian mewujudkan sesuatu yang di luar pengalaman sebelumnya gitu sebagai gubernur.
Dan satu hal lagi yang saya Betul. Sekarang dia cuti. Satu hal lagi yang saya pertimbangkan adalah partai-partai yang mendukung.
Baik itu PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem, Hanura.
Itu kan juga tidak mau vis a vis masyarakat.
Langsung berhadapan dengan masyarakat dengan nuansa masyarakat yang masih belum puas.
Tentu mereka agak tiarap dulu lah kan gitu.
Nah, ini yang bisa kita pahami.
Jadi ini ya mungkin slowly but surely kan tidak akan terus menajam ya.
Badai pasti berlalu gitu kan.
Mudah-mudahan badainya cepat habis.
Iya.
Terima kasih atas waktunya.
Dan kita lihat perkembangannya seperti apa.
Tapi agak miris sih kalau misalnya di awal seperti bersemangat sekali mendukung.
Tapi belakangan ini karena angin berhembus kencang, badai datang, kocar kacir satu.
Biasanya partai itu tahu persis karena grassrootnya mengatakan something.
Oleh karena itu dia.
Terima kasih, Mbak.